Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian merencanakan peraturan pemerintah tentang transaksi perdagangan berbasis elektronik atau e-commerce dapat terbit pada bulan ini.
Rancangan peraturan pemerintah terkait e-commerce ini sudah berada di tangan Presiden Jokowi dan siap diparaf sebelum dikembalikan ke kementerian terkait.
Sementara itu, dalam RPP ini pemerintah tak lagi mewajibkan penggunaan domain .id di situs belanja daring.
Sedangkan untuk poin perlindungan konsumen tidak berubah dari draft RPP sebelumnya.
Konsumen bisa mendapat kepastian hukum sesuai Undang-Undang Perlindungan Konsumen jika pelaku usaha lalai dalam memenuhi kewajibannya.
Peraturan ini tidak mengatur masalah pemungutan pajak.
Pajak e-commerce nantinya akan diatur dalam bele tersendiri oleh Kementerian Keuangan.